Hingga Rabu pagi, jumlah pengendara sepeda motor dan mobil.
Membludak di Jalan Raya Lenteng Agung, Jakarta Selatan.
Tepatnya di sisi jalan layang Tapal Kuda Lenteng Agung.
Antrean kendaraan mengular imbas adanya pos penyekatan.
Pada masa PPKM darurat se-Jawa Bali.
Sejumlah jalan kecil di dekat lokasi penyekatan.
Telah ditutup oleh warga sekitar sejak hari pertama penyekatan.
Akibatnya, para pengendara sepeda motor yang hendak menghindari penyekatan
Kesulitan mencari jalan tikus untuk menuju kawasan DKI Jakarta.
Hari pertama sempat ada yang masuk ke sini.
Karena ada beberapa yang masuk memaksa ya untuk masuk ke gang kecil.
Tapi warga langsung inisiatif.
Dia memasang pot memang dari malam hari sampai pagi jam 7.
Sebenarnya kesadaran warga juga.
Sementara itu di pos penyekatan di Jalan Raya Bogor Pasar Rebo, Jakarta Timur,
Kendaraan yang melintas sudah berkurang.
Namun petugas mendapat laporan dari warga.
Kemacetan terjadi di jalan sekitar permukiman warga.
Kemacetan terjadi sebagai imbas banyaknya pekerja dari arah Depok.
Yang menuju Jakarta ataupun sebaliknya.
Yang mencari jalur alternatif untuk menghindari pos penyekatan pada masa PPKM darurat.
Berdasarkan pengawasan di lapangan,
Jajaran Polrestro Jakarta Timur mendapat informasi dari warga.
Ada petugas yang memberitahu soal jalur tikus kepada pengendara.
Agar lolos dari pos penyekatan.
Yang menyebabkan kemacetan terjadi di permukiman warga.
Menanggapi kejadian ini,
Polisi melalui Provos akan memberi sanksi kepada anggotanya yang melakukan hal itu.
Adapun untuk Satpol PP,
Sanksi akan diberikan oleh penyidik pegawai negeri sipil Jakarta Timur.
Karena mereka juga tidak boleh melakukan hal itu. Ya. Oke, siap. Secara internal ya ada sanksi untuk hal ini. Kita berharap bahwa community policing atau pemolisian masyarakat di sinilah perannya. Kalau mengandalkan seluruhnya personil maka
Akan tidak memadai jumlah personil. Kita berharap peran dari pemolisian masyarakat.
Masyarakat menjadi aware atas kesehatan bersama.
Satgas COVID-19 Jakarta Timur dan Kota Depok.
Berencana melakukan penyekatan di jalan sekitar permukiman warga.
Kelurahan Pekayon, Kecamatan Pasar Rebo, dan Kelurahan Tugu, Kecamatan Cimanggis.
Selain itu, Satgas COVID-19 Jakarta Timur menyatakan
Akan melakukan evaluasi PPKM darurat.
Karena hingga kini jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19.
Masih bertambah lebih dari 2.000 kasus per hari.
Tim Liputan CNN Indonesia.